Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memberi peringatan dini terkait potensi datangnya cuaca ekstrim selama 3 hari ke depan.
Dan kini sudah ada Mulyono Rahadi Prabowo yang merupakan Deputi Bidang Meteorologi BMKG melalui sambungan telepon. Selamat malam.
Bapak, apakah banjir yang melanda ibu kota dan beberapa daerah lain serta tanah longsor di puncak ini merupakan bentuk nyata dari cuaca ekstrim ini?
Ya, kalau kita lihat kondisi cuaca pada saat ini, paling tidak memang pada kondisi saat ini sangat potensial untuk terjadi curah hujan yang cukup tinggi dan juga durasinya cukup panjang.
Khususnya untuk daerah-daerah Jawa bagian barat, kemudian Kalimantan bagian tengah, Kalimantan bagian selatan, dan Kalimantan bagian timur.
Juga kalau lihat wilayah Indonesia.
Tentunya Sulawesi bagian Tenggara dan Papua bagian Selatan.
Ini merupakan daerah-daerah yang saat ini dominasi untuk terjadi kondisi cuaca dengan potensi curah hujan tinggi sangat memungkinkan.
Nah, tentunya kalau kita bicara wilayah Jabodetabek, paling tidak Jawa bagian barat, tentunya yang akan memberikan pengaruh kondisi yang terjadi di wilayah Jabodetabek.
Karena kondisi cuaca atau turunnya curah hujan di daerah hulu ini yang akan mempengaruhi kondisi cuaca di kondisi limpasan atau kondisi potensi untuk terjadi banjir ataupun genangan di wilayah Jakarta pada umumnya.
Apalagi dalam 2 hari terakhir Jakarta sendiri atau Jabodetabek ini juga turut diguyur hujan dengan intensitas sedang hingga lebat pada durasi yang cukup panjang.
Tengah hari hingga dini hari.
Bahkan juga pada saat siang sore hari sudah mulai muncul terjadinya curah hujan dengan intensitas sedang hingga lebat.
Tentunya ini yang perlu kita waspadai kondisi yang terjadi pada saat ini.
Baik, Pak Mulyono, jadi sebenarnya perkiraan akan ada cuaca ekstrim ini sampai berapa lama, Pak?
Benarkah sampai 3 hari ke depan saja?
Dan apa yang menjadi penyebabnya sehingga cuaca ekstrim ini terjadi?
Begitu, Pak? Nah, sebetulnya kalau kita bicara pada jangka yang panjang saat ini wilayah Indonesia bagian barat, selatan ekuator ini sebetulnya pada kondisi musim penghujan.
Yang kita prediksikan bisa berlangsung hingga akhir bulan Februari atau paling tidak awal Maret baru curah hujan relatif akan mulai luruh.
Kemudian kalau kita bicara secara jangka musiman.
Memang pada 10.
Hari terakhir bulan Januari atau 10 hari pertama bulan Februari ini merupakan masa-masa boleh dikata puncak dari musim hujannya.
Di mana potensi untuk terjadi curah hujan dengan intensitas lebat dan juga akumulasi curah hujan yang akan terjadi cukup tinggi pada masa-masa ini.
Apakah memang betul curah hujannya lebih tinggi dibanding bulan-bulan sebelumnya begitu, Pak?
Iya, kalau kita bicara dalam selang waktu bulan pertengahan Januari hingga Februari, tentunya ini pada saat paling tidak dari awal Februari ini memang saat ini merupakan terjadinya curah hujan dengan jumlah akumulasi yang cukup tinggi. Baik.
Baik, kemungkinan besar untuk cuaca ekstrim ini, terutama curah hujan yang tinggi di bulan Februari ini, terutama akan melanda atau terjadi di wilayah mana saja?
Di wilayah selatan Jawa misalnya, ataukah ada wilayah-wilayah khusus yang kemudian bisa informasi ini bisa menjadi peringatan begitu Pak bagi daerah-daerah tersebut?
Ya, sebetulnya kalau kita bicara kondisi potensi curah hujan yang akan terjadi pada saat ini, sebetulnya tidak hanya di wilayah Jawa bagian barat saja.
Tapi sebetulnya kalau kita bicara Sumatera, misalkan Bangka Belitung, Lampung, Jawa Barat, Jawa Tengah.
Kemudian juga Yogyakarta, Kalimantan Timur, Bali, Sulawesi bagian barat dan tenggara, Maluku, Papua, ini merupakan daerah-daerah yang potensial untuk terjadi curah hujan dengan intensitas sedang hingga lebat.
Nah, tentunya ini yang perlu kita waspadai karena pada saat-saat ini memang dominasi yang terjadi angin baratan ini cukup dominan.
Khususnya terjadi daerah pertumbuhan atau daerah pertemuan aliran angin dari benua Asia dan benua Australia yang cukup memanjang dari Sumatera bagian selatan, Lampung, Jawa bagian barat.
Mengarah ke Kalimantan bagian selatan, kemudian menyeberang ke Sulawesi bagian tengah.
Nah, dengan adanya daerah pertemuan aliran udara ini merupakan daerah-daerah yang sangat potensial untuk terjadi pertumbuhan.
Pertumbuhan awan sehingga potensi untuk terjadi hujan di daerah-daerah yang merupakan daerah pertumbuhan angin ini juga akan menjadi sangat besar.
Tentunya ini yang perlu kita waspadai.
Baik, terima kasih Pak Mulyono Rahadi Prabowo yang merupakan Deputi Bidang Meteorologi BMKG.
Atas informasinya kami ucapkan terima kasih, Pak Mulyono.